Supaya rencananya si Sulam.
Yang mau memulihkan nama baiknya.
Buat dia sendiri.
alhamdulillah ya allah
Hambamu masih bisa menunaikan ibadah sholat tarawih.
Di rumah.
Rum lupa sama suratnya Bang Robi.
Kalau Bang Robi ganggu Rum dengan adanya.
Lu pakai bertingkah lagi.
Perasaannya ini kagak enak banget, Li.
Apalagi setelah ketemu Haji Sulam tadi.
Kayaknya ada hubungan antara kita sama tabrak larinya si Rawun.
Ini hukum karma buat gue gitu.
Bisa jadi, Li.
Udah. Lu gak usah pakai nakutin-nakutin gue deh.
Siapa tahu nih teguran dari Allah buat kita berdua.
Kalau kita cuek kayak gini terus.
Ente atau aneh?
Lu aja, gua mau udah no.
Ke mana mereka, Bar?
Jangan lo.

Lu mau lari ke mana lu?
Sono, sono, sono.
Mendingan kita ngaku aja deh daripada hidup kita kagak tenang.
Gue yakin nih ya, bulan puasa kayak begini kagak bakalan ada preman yang berani ngebunuh.
Syukurlah kalau gitu.
Ane udah kagak kuat nih lari, napas udah capek.
Ngapain? Kata ente puasa kagak ada preman yang bunuh.
Memang kagak ada yang mau ngebunuh.
Tapi yang mau bikin bonyok kita ada Sobari sama si Badar.
Ya sama aja dong, Mal.
Orang lari kayak setan.
Pak, tolong Pak, nyawa kita terancam sama dua orang itu tuh, Pak.
Kalau kena gue jejak tuh orang.
Akan kami urus, Pak.
Itu orangnya, Pak.
Pak, saya Tenang, tenang, tenang.
Tenang, tenang, Pak, tenang, Pak.
Pak Satpam yang baik hati, yang mulia. Ini kan bulan Ramadan.
Masa di bulan yang penuh suci ini saya mau bikin keributan di rumah sakit.
Di bulan Ramadan ini sesama umat muslim harus saling maaf memaafkan.
Saya kagak bakalan bikin keributan di rumah sakit ini.
Kan bulan puasa.
Kan sesama muslim, masa mau main gontok-gontokan?
Nggak bakalan ya, Pak.
Kami maafin bapak-bapak semua.
Jadi saya dibebasin nih, Pak.
Jadi saya boleh masuk lagi dong ke rumah sakit.
Bapak-bapak tidak boleh masuk demi mencegah terjadinya keributan.
Ya sama aja bohong.
Sebentar aja, Pak.
Sebentar aja, Pak.
Sudah jam 10 tapi Rumana belum online juga.
Padahal tadi aku sudah memintanya online jam segini.
Apa jangan-jangan Rumana memang sengaja nggak mau Ol?
Padahal kan jelas sekali di surat yang aku kasih.
Aku minta kesempatan lagi untuk bisa bersama dia.
Padahal dulu, Rumana itu sangat senang ngobrol lewat kamera Skype saat aku dan dia masih berhubungan jarak jauh.
Aku gak boleh berprasangka buruk.
Pasti Rumana ada kepentingan lain, ada kesibukan lain.
Gue duduk sini aja, Rum, capek.
Gimana anaknya si Mali?
Iya, dari tadi abah nungguin lu.
Penasaran banget Abah pengen denger cerita lo.
Ya tadi sih pas Rum tengokin masih belum sadar, Bah.
Tapi udah lewat masa kritisnya.
Ya syukur deh kalau begitu. Abah senang mendengarnya.
Ada perhatian dikit dong.
Perhatian gimana sih?
Nengokin dong, cuman merintah doang bisanya.
Ya, bukannya kita kagak mau nengokin.
Kalau lu kagak percaya, pegang nih. Coba.
Alesan doang. Kalau orang sekarang bilang nih, akal bunuh akal.
Besok udah baikan yuk kita nengokin, ya nggak Mi?
Nah, terus tadi yang bawa anak Mali ke rumah sakit siapa?
Ya siapa lagi?
Orang yang paling tulus dan baik di kampung ini.
Haji Sulam lah.
Hah? Jadi beneran?
Haji Sulam yang bawa.
Kenapa? Kaget, ngiri, kesaingin?
Terus abis ini nyebarin fitnah apa lagi?
Ya, orang juga tahu siapa yang tukang.
Fitnah.
Lu lihat tuh adek lu tuh, tengil lagunya.
Mana ada dihormatnya sama kita.
Yaudah deh, Rum juga masuk kamar ya, Bah, Mi.
Mi, dilepas dulu mas-masnya, Mi. Mau tidur ini.
Enggak. Apaan sih dilepas-lepas? Aneh abah nih ah. Biasanya begitu. Biasanya kan juga Umi tidur pakai emas.

Aja Mi supaya Umi itu tidurnya nggak keganjel-ganjel gitu biar nyaman.
Abah kenapa sih kayak ada pikiran begitu?
Ya, Abah lagi mikir aja, Mi. Bagaimana kalau kebaikan si Sulam nolongin anak si Mali.
Malah bikin warga luluh. Kan berarti usaha kita sia-sia.
Ya nggak juga lah, Bah. Bisa jadi, Bah, malah sebaliknya, Bah. Bisa jadi warga malah ngebencinya, Bah.
Bah, sekarang Abah coba pikir ya. Masa setiap ada kecelakaan anak, si Sulam selalu ada di tempat perkara.
Kan aneh kan? Aneh banget kan?
Nah, kalau dibilang kagak sengaja, itu jadi aneh, Abah.
Umi nih yakin banget, Bah. Si Sulam tuh pasti sengaja.
Ngenabrak anaknya si Mali.
Tapi untuk apa sih Sulam ngelakuin itu?
Ya Abah pikir aja deh. Si Mali itu kan suka ngedukung kita, makanya dia jadi dibenci.
Nah tuh dia, Bah. Makanya dia bikin supaya si Mali itu berutang budi sama dia.
Terus ngebalik ngedukung dia buat ngeyakinin warga.
Kalau dia tuh emang orang baik.
Udah ketahuan kan permainannya.
Iya dong, siapa dulu.
Aduh, Abah bangga banget nih punya istri sepinter Umi nih.
Pokoknya, Bah, Abah nggak usah khawatir.
Umi selalu cari cara supaya rencananya si Sulam yang mau memulihkan nama baiknya.
Jadi bumerang buat dia sendiri.
Alhamdulillah ya.
Allah, hambamu masih bisa menunaikan ibadah sholat tarawih di rumah.
Rum lupa sama suratnya Bang Robi.
Maaf kalau Bang Robi ganggu Rum dengan adanya surat ini.
Jujur aja, Bang Robi kangen sama kenangan awal hubungan kita ketika masih berhubungan.